Melalui sambungan telepon kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Abdur Rahim di Bandar Lampung.
Abdur, selamat siang.
Abdur, terkait diperpanjangnya masa tanggap darurat,
Ini apakah kemudian masih banyak pekerjaan kedaruratan yang belum dilakukan di sana?
Atau bagaimana sebenarnya kondisi saat ini di sana, Abdur?
Ya, selamat siang, Ferdi.
Memang kemarin PLT Bupati Lampung Selatan, Nanang Ermanto, baru saja mengumumkan.
Kepada para awak media bahwasannya masa tanggap darurat ini akan diperpanjang selama seminggu.
Itu artinya masa tanggap darurat ini akan berlangsung selama 14 hari.
Hal ini disebabkan karena memang karena beberapa sebab, Ferdi.
Di antaranya saat ini masih ada 8 orang yang dilaporkan hilang.
Sehingga oleh karena itu tim pemerintah dan juga Basarnas masih akan terus melakukan pencarian.
Terhadap 8 orang yang dilaporkan hilang.
Sebelumnya dilaporkan hilang sebanyak 10 orang.
Kemudian 3 orang sudah ditemukan dalam keadaan hidup.
Dan kemudian kemarin juga dilaporkan satu orang hilang.
Dan sehingga totalnya saat ini mencapai 8 orang.
Kemudian selain itu juga saat ini masih banyak pengungsi yang tinggal di beberapa pengungsian.
Sehingga kondisi yang disebabkan karena kondisi tempat mereka tinggal saat ini masih bolong.
Bisa dikatakan aman.
Karena memang sampai saat ini kondisi dari gunung.
Sendiri masih dikatakan aktif.
Karena meskipun saat ini frekuensi ataupun juga erupsinya sudah mulai menurun.
Namun kondisi tersebut masih belum bisa dikatakan aman dari potensi-potensi bencana yang dapat saja muncul kapan saja.
Dan selain itu juga sampai saat ini masih banyak PR-PR.
Misalnya pembersihan beberapa daerah ataupun juga beberapa tempat yang sampai saat ini masih banyak sisa-sisa.
Ataupun juga puing-puing yang disebabkan karena tsunami yang menghantam wilayah Lampung Selatan ini.
Dan menurut informasi yang kami dapatkan dari pihak PU yang saat ini membersihkan.
Sampai saat ini setidaknya di wilayah yang paling terparah itu sudah ada sekitar 70% lebih pembersihan yang dilakukan hingga sampai saat ini. Ferdi.
Abdur, tadi Menteri Sosial ini juga menjamin ketersediaan logistik untuk para pengungsi khususnya.
Juga tercukupi. Sebenarnya kondisi di sana seperti apakah?
Apakah memang seperti itu keadaannya atau ada hal hal penting yang memang dibutuhkan oleh pengungsi untuk saat ini?
Ya, Ferdi, dari apa yang kami tinjau di lapangan juga, kemudian juga kami coba mengkonfirmasi dari kepada pihak pemerintah.
Untuk sementara ini memang kebutuhan logistik bisa dikatakan cukup, begitu Ferdi.
Namun yang menjadi kendala bagi para pengungsi saat ini adalah.
Bagaimana caranya untuk bisa tinggal di tempat-tempat yang proper ataupun juga layak begitu bagi mereka untuk tinggal.
Yang mana tempat tersebut bisa melindungi mereka dari kondisi cuaca yang sampai saat ini tidak menentu.
Misalnya saat ini juga masih banyak hujan ataupun juga terjangan angin yang cukup kencang.
Sehingga hal ini menjadi potensi bagi masyarakat ataupun juga menjadi potensi untuk menimbulkan masalah yang baru.
Ataupun juga terserang dengan wabah penyakit yang bisa saja dapat menyerang mereka kapan saja.
Baik, terima kasih Abdur Rahim dari Bandar Lampung, Lampung.